Gerakan Nasional Pengawal Fatwa GNPF Majelis Ulama Indonesia akan kembali menggelar aksi.
Aksi ini bertujuan untuk meminta penegak hukum memberikan hukuman maksimal.
Kepada terdakwa dugaan kasus penodaan agama Basuki Cahayapurnama.
Rencananya GNPF akan mengirimkan surat izin kepada kepolisian untuk menggelar aksi 55.
Aksi ini akan dimulai dari sholat bersama di Masjid Istiqlal, kemudian dilanjutkan ke depan Mahkamah Agung.
Ketua GNPF Baktiar Nasir mengatakan aksi akan berjalan damai.
Dan jika ada aksi anarkis, Bahtiar memastikan itu bukan GNPF.
Untuk itu, agenda kami hanya sholat di Masjid Istiqlal berjamaah dan long march ke Mahkamah Agung.
Tidak ada agenda lain. Adapun.
Kalau ada agenda lain kami akan umumkan.
Dan seandainya ada tambahan-tambahan yang ingin melakukan anarkis,
Misalnya tiba-tiba jalan dari Mahkamah Agung ke Istana Presiden.